Tinggalin Gayatri, Mi. Yudi. Tangkap dia! Gayatri, sebaiknya cepat kamu pergi.
Cepat kejar, jangan sampai lolos dia.
Kenapa selalu aja kejadian malang yang menimpa hidupku?
Saya dapat rezeki lebih. Mudah-mudahan berguna ya.
makasih ya neng
Makasih, Bang.
Makasih banyak ya.
Pak Arya.
Ada apa, Gak?
Kak Gayatri, Kak.
Tadi saya melihatnya sedang membagikan uang ke penduduk kampung.
Pasti mereka menemui Gayatri.
Selama ini aku mencari kamu, Gayatri.
Jangan temuin aku lagi.
Kita gak akan pernah mungkin bersatu.
Takdir kita berbeda.
Gayatri, enggak, Gayatri.
Aku bener-bener tulus sayang sama kamu.
Cukup.
Keluarga kakak selalu aja menyiksa semua orang yang aku cintai satu persatu.
Selalu dan selalu, Kak. Mau sampai kapan seperti itu?
Aku benci kalian. Aku benci Kak Arya.
Dan sekarang aku udah bisa ngelupain Karya.
Dan tolong, Kak. Tolong jangan pernah temuin aku lagi.
Aku benar-benar sayang sama kamu, Gayatri.
Lama-lama gadis ini bisa bikin
Mau membantu juragan.
Untuk menangkap Gayatri.
Seandainya kamu bisa menangkap dia,
Kamu akan mendapat hadiah besar dariku.
Jangan sekali-sekali selendang ini terkena getah lidah buaya.
Itu akan menghilangkan.
Kesaktian selendang ini.
Aku akan mengakhiri.
Kakak tuh cemas banget tau gak nyariin kamu.
Ternyata kerja kamu tidak sia-sia.
Dan aku akan memenuhi janjiku.
Aku akan memberimu hadiah besar.
Gadis ini tidak lari lagi.
Hari ini juga.
Aku akan menikahinya.
Perhiasan ini bagus-bagus banget.
Kalau aku bisa punya ini semua.
Pasti aku bisa jadi kaya raya.
Kalau sampai Gayatri berhasil.
Berarti dia bisa memiliki ini semua.
Dan dia kaya.
Aku harus bisa mengambil alih.
Aku.
kau yang buat semuanya
Sampai jumpa.